Tidak bakalan mempan, ngerti kamu?
Tante Sylvia, aku mohon sekarang Tante jangan marah sama aku dulu.
Tante harus tanda tangani izin operasinya Afif. Sekarang Afif ada di rumah sakit karena kecelakaan, Tante.
Tante tolong datang sekarang ke Rumah Sakit Medika Agung. Aku tunggu ya.
Tapi kan aku mikir lagi, aku masih banyak banget kesempatan buat merorotin mertua aku yang bodoh.
Iya. Harus sabar, harus pinter-pinter atur strategi, oke?
Tapi mah yang aku khawatirin tuh, gimana reaksinya Tante Sylvia kalau dia melihat dan mendengar hasil DNA-nya bayinya Bella, mah?
Please my baby, kamu tenang deh. Untuk soal itu sudah diselesaikan oleh Om Rafiq.
Jadi Om Rafiq sudah membuat Bella dan bayinya itu menghilang selama-lamanya dalam kehidupan Afif.
Udah, pokoknya kamu tahu aja, tahu beres, oke?
Ibu mertua kamu itu datang.
afif afif lihat aku
Afif lihat aku.
Afif, lihat aku.
Bella, ajak ngobrol Afif. Jaga dia cepat sadar.
Afif, Afif, Afif, kamu harus bertahan. Afif, kamu harus bertahan. Kamu lihat aku.
Kamu jangan kayak gini, Afif. Afif, kamu harus kuat. Afif, bangun.
Reno gimana Reno ini? Afif udah pingsan, gimana Reno?
Afif, kalau kamu gak ada gimana keadaan Syifa nanti?
Kamu pengen tahu kan?
Kamu pengen tahu kan siapa Syifa itu sebenarnya?
Syifa itu anak kamu, Afif.
Afif.
Gimana, gimana? Udah ada kabar dari mereka?
Belum ada, Mas.
Bahkan Reno juga sampai sekarang belum ngejawab telepon aku.
Astagfirullahaladzim.
Biar aku coba telepon Pak Reno ya.
kami ada di rumah saja
Rumah Sakit Medika Agung.
Di rumah sakit.
Pak Rino, ini sebenarnya apa sih yang terjadi, Pak? Hah?
Mas, nanti saya hubungi lagi ya, sebentar.
Oh, iya. Mas, Mas, apa kata Reno, Mas?
Kita ke rumah sakit sekarang. Bella dan Syifa ada di sana.
Dok, bagaimana keadaannya?
Apakah Anda istrinya pasien?
Kami berdua temannya, dok. Gimana keadaannya?
Maaf, saya tidak bisa memberitahu kepada orang lain kecuali kepada keluarga pasien.
Dok, saya istrinya pasien. Bagaimana keadaan suami saya, dok?
Baiklah, sekarang Ibu bisa menandatangani surat-suratnya.
Apakah Ibu bisa memberi kami izin untuk tindakan medis bila keadaan darurat?
Dokter jangan khawatir, saya akan suruh ayah dari pasien itu untuk menandatangani apa pun yang dokter minta.
Tolong dok, secepatnya tangani suami saya.
Dokter, dokter gak percaya sama saya.
Oke, saya akan telepon ayahnya sekarang ya.
Aduh, handphone aku di mana lagi?
Pegang HP Tante.
Pah, aku udah haus banget.
Sebentar sayang, Papa lagi jagain Tante Bella.
Tapi Pa, aku udah haus banget, Pa.
Bella, aku tinggal sebentar.
Apa Marta lagi sibuk ya?
Apa aku telepon Tante Sylvia?
Tapi apa tante bakal angkat telepon aku?
tante aku mau nunggu
Lihat, siapa yang telepon.
Ngapain lagi nih perempuan telepon, berani banget telepon-telepon.
Gue yakin itu bukan Bella.
Tapi orang yang mau ngasih tahu berita kematian tentang Bella.
Sini Tante biar aku aja yang angkat.
Gak usah lah.
Gak apa-apa Tante, aku aja yang angkat.
Hati-hati loh lagi nyetir begini, hati-hati loh.
Cynthia, tolong kasih teleponnya ke Tante Sylvia.
Aku mau ngomong Tante Sylvia harus ke sini sekarang.
Ya. Tolong kasih handphone ke Tante Sylvia, Cynthia.
Lo itu bukan siapa-siapa lagi, jadi jangan pernah ganggu mertua gue, ngerti?
Tante Sylvia harus tanda tangani untuk izin operasi.
Apa? Operasi? Siapa yang mau operasi?
Aduh Bella, udah deh, gak usah ngarang.
Halo Bella, ya kamu gak usah banyak drama, kamu gak usah banyak acting, gak usah ngarang-ngarang apa pun.
Ya, tujuan kamu tidak bakalan mempan, ngerti kamu?
Tante Sylvia, aku mohon sekarang Tante jangan marah sama aku dulu.
Tante harus tanda tangani izin operasinya.
Afif, sekarang Afif ada di rumah sakit karena kecelakaan, Tante.
Tante tolong datang sekarang ke Rumah Sakit Medika Agung. Aku tunggu ya.
Enggak, Tante, pasti dia bohong, Tante. Dia cuma drama doang, Tante.
Aduh, udah deh ya. Tante nggak mau main-main. Cepet sekarang juga kita harus ke rumah sakit.
Ke rumah sakit Medika. Ayo cepat, kalau terjadi sesuatu sama Afi bagaimana?
Iya Tante. Tante iya nih, Tante. Biar minggir, Biar minggir, cepetan, makanya ngebut dong.
Gue lagi ngebut.
Dong, ah gimana sih?
Ya Allah, Syifa.
Alhamdulillah Syifa baik-baik aja.
Sini, biar aku yang gendong.
Pak Reno, Bella mana? Nggak terjadi apa-apa?
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia
ya ini dia